Ya, tentu saya di sini berada dalam posisi objektif, ingin objektif.
Pemerintah juga bisa keliru, sehingga kita harus perbaiki.
Soal LRT dan sebagainya, saya bicara ingin meluruskan pikiran-pikiran.
Karena jangan infrastruktur itu yang penting, infrastruktur tidak dipikirkan efeknya.
Makin banyak jalan tol, hampir semua daerah itu akan kesulitan, seperti Indramayu dan sebagainya.
Karena ditinggal, seperti ditinggalkan, sehingga beli oleh-oleh, beli apa menjadi berkurang.
Itu sehingga harus kita membuat suatu tindakan yang lain.
Agar itu lebih baik lagi.
Jadi kenapa saya bicara seperti itu?
Untuk memberikan penjelasan kepada masyarakat bahwa sebenarnya begini.
Karena banyak yang asal sejarah LRT di Palembang itu.
Karena gubernurnya bergembu, pokoknya kasih izin dia akan bangun.
Setelah dibangun, dikasih pemerintah untuk bangun.
Jadi pikir waktu itu mungkin gubernurnya.
Bisa bangun, ternyata tidak bisa juga, terpaksa diambil pemerintah. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.